Informasi itu sehingga kami beberapa personil merapat ke sana.
Yang saya lihat pada saat itu.
Sehingga saya datang sana maksudnya untuk melerai.
Dua pos pengamanan ketupat.
Terus satu pos lantas.
Anggota yang berjaga di Pomal.
Saksikan terus program-program Kompas TV.